Mama ngapain sih rame-rame kayak gitu?
Kamu tuh gimana sih?
Katanya Boy udah pergi ini sih.
Boy di sini tau.
Berarti kan bukan yang pastinya.
Lagian saya kan lagi nyiram kembangnya.
Ini kan hari Sabtu, Pa.
Boy takut kalau mama sama papa tuh pulangnya sore atau pulang malam.
Jadi mendingan Boy minta izin sekarang aja.
Boy rencananya mau ke Cibodas, Pa.
Mau camping sama teman-teman di sana, Pak.
Pulangnya sih besok, Pa.
Boleh nggak, Pa?
Boy mau ke Cibodas, Mam.
Mau camping di sana.
Ya udah, kamu naik mobilnya siapa?
Naik mobilnya temen atau naik mobilnya papa?
Apaan nih? Motor.
Wah, kalau naik motor.
Enggak, mendingan kamu gak usah pergi aja ya sayang ya.
Boy kan cuma ke puncak doang, gak jauh, Ma.
Gak usah pergi ya.
Gitu sih, Ma.
Kamu tuh pakai camping segala tahu.
No, anak papa no.
Mau pergi camping loh.
Jangan, jangan kasih izin.
Kan papa udah kasih izin.
Tuh, papa aja yang ngizinin.
Biasalah anak cowok.
Gak usah kasih izin.
Boy kan udah minta izin sama
Papa dan Papa izinin.
Papa tuh gak mikirin keselamatan si Boy.
Boy itu anak satu-satunya kita, Pa.
Siapa lagi yang mikirin keselamatan anaknya, Ma?
Masalahnya itu si Boy itu naik motor.
Dan jaraknya itu jauh banget.
Pakai camping segala, Pak.
Gak bisa deh mama gak kasih izin.
Emangnya kenapa kalau Boy mau naik motor?
Tiap hari juga dia ke sekolah naik motor, mah.
Kenapa harus khawatir?
Ya jelas ini beda, Papa.
Ini tuh jaraknya tuh jauh, Papa.
Apa tidur lagi nih? Enggak.
Enggak, jangan.
Pokoknya gini aja deh, terserah.
Boy mau nurut sama mama apa mau nurut sama papa?
Boy gak berani pergi deh.
Kalau gitu Boy berangkat sekolah dulu ya.
Ya, mukanya sedih.
Ngambek dia, Pa.
Lo gak lihat apa tuh tampangnya Boy sedih gitu.
Tapi kan mama kan mikirin keselamatan si Boy.
Mama takut, Pa.
Mama tuh sayang sekali sama Boy tahu.
Ya semua juga sayang sama Boy.
Tapi namanya musibah atau kecelakaan.
Itu bisa kapan aja terjadi.
Nggak harus naik motor.
Dan kita kan tahu.
Dia juga anak yang bertanggung jawab.
Sudah, kita doakan aja.
Semoga Allah melindungi dia.
Kalau ini bisa bikin seneng Boy.
Kenapa mesti dilarang?
Kapan terakhir kali kita bikin senang Boy?
Kemarin aja waktu dia ulang tahun.
Mama kasih kado kekecilan.
Ih, papa juga kasih celana jadul.
Ini kesempatan kita.
Untuk kasih izin.
Supaya ini dianggap sebagai kado.
Untuk hari ulang tahunnya.
Papa paling jago deh bikin mama terharu.
Kayak di film-film tau.
Tapi memang papa ada benarnya sih, Pa.
Setelah mama mikir-mikir.
Kalau bukan Boy sama temen temennya.
Bira, mana si Boy? Aduh.
Si Boy sudah perginya.
Aduh, gimana sih?
Ayo kita kejar. Ayunya.
Acuk beureum boga saha.
Kayaknya udah jalan ya.
Eh, gimana sih?
Kejar, kejar, kejar.
Motor Doni Boynya udah gak kelihatannya.
Ah, kamu sih.
Harusnya kamu gerak cepet.
Kalau disuruh tuh langsung.
Kamu sih lelet pisan, lain buru-buru diudag.
Ira, kenapa kita disalahin?
Biarin aja atuh.
Dan dia mah majikan urang.
Yeuh, nu ngaranna majikan mah.
Bener salah tetap majikan.
Cicing we urang mah.
Mama ngapain sih rame rame kayak gitu?
Kamu tuh gimana sih?
Katanya Boy udah pergi ini sih.
Boy di sini tahu.
Berarti kan bukan yang pastinya.
Saya kan lagi nyiram kembangnya.
Mana saya ngeh.
Den Boy sudah pergi sekolah atau belum?
Kalau nggak tahu bilang aja nggak tahu.
Sayang, Mama kasih kamu izin ke Cibodas.
Jadi Boy bisa ikut nih?
Mama kan kerja.
Yaudah kamu hati-hati.
boy berangkat dulu ya
Itu baru namanya pergi.
Ini anak dateng-dateng gaji banget sih.
Lo kenapa sih?
Sakit perut ya?
Siapa yang sakit perut?
Ya itu lo cemburu terus.
Buat ikut pergi sama kalian ntar ke Cibodas.
Gak seru dong kalau gak ada lo.
Yaudah kalau gitu gue juga gak jadi pergi deh.
Juga cemberut lagi.
Kalian diizinin nggak?
Eh, tapi kita naik mobil ya.
Soalnya kita nggak dibolehin naikin motor ya.
Kita pakai supirnya Cindy.
Lagian kan judulnya yang penting camping.
Nah, yang penting kalian.
Gue dibolehin dong.
Gue bilangnya kita acara sekolah.
Ih, kalau gue ngomong jujur nih ya.
Nanti adanya gue gak dibolehin.
Gue kan gak boleh ikut camping-campingan gitu.
Ya, tapi kenapa mesti bawa kamu juga kali, Mel?
Iya udah sih.
Yang penting kan judulnya kita pergi.
Gue pengen naik motor sama Bebe Pianian.
Ya deh, kita ke kelas yuk. Ya.